Berhembusnya isu Musyawarah Nasional Luar Biasa atau Munaslub Partai Golkar dan pergantian ketumnya jelang Pilpres 2024 semakin kencang.
Setelah Dewan Pakar menghembuskan rekomendasi adanya pergantian rekomendasi capres melalui Munaslub,
Kini dua menteri Jokowi yang juga kader Golkar disebut-sebut siap memperebutkan jabatan orang nomor satu di Partai Beringin.
Terbaru, Airlangga bertemu dengan Presiden Jokowi dan menyebut kondisi Golkar aman terkendali.
Adakah saling keterkaitan antara peristiwa yang terjadi berdekatan ini?
Bagaimana dinamika ini juga berpotensi merubah arah Partai Golkar dalam Pilpres mendatang.
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Selamat malam, Mas Umam.
Selamat malam, Mas Bram.
Terima kasih sudah hadir.
Ini riuh sekali paling tidak dalam 2 minggu terakhir begitu. Yang terbaru adalah dua menteri sudah menyatakan siap.
Pun Pak Bahlil mengatakan bahwa jika mekanismenya sesuai dengan aturan yang berlaku begitu.
Nah, bagaimana kita publik.
Mengaitkan atau tidak sebetulnya?
Ada dua pembantu presiden yang tiba-tiba menyatakan diri siap begitu.
Ya, kalau misalnya kita cermati manuver dari Pak Luhut dan juga Pak Bahlil dalam konteks gonjang ganjing di internal Golkar ini.
Sebenarnya menegaskan bahwa cawe cawe kekuasaan itu kemudian sudah masuk ke dalam konteks kedaulatan partai.
Dan itu kemudian menjadi tentu ini konteks internal Golkar.
Tetapi bagaimanapun juga ada satu situasi yang kemudian.
Seolah ingin dikendalikan, ada baku atur di sana untuk mengendalikan bagaimana arah keputusan partai.
Bagaimana kemudian koalisi dibentuk.
Dan ini saya pikir sebuah bentuk kemunduran demokrasi yang sangat serius.
Nah, oleh karena itu, apa pun argumennya, Mas Bram.
Sejumlah informasi mengatakan bahwa apa yang terjadi di Kejaksaan Agung misalnya.
Itu adalah bagian dari operasi kekuasaan untuk mengambil cek kosong dari kepemimpinan Golkar.
Sehingga dengan mengambil alih leadership.
Atau kepemimpinan di internal Golkar.
Maka kemudian tiket politik dari Golkar bisa diambil.
Dan itu konon kabarnya akan dipersembahkan kepada konteks pencapresan Pak Prabowo.
Sehingga Pak Prabowo mau akan didukung oleh PKB.
Atau tidak didukung oleh PKB dengan pencapresan Caimin.
Dia akan tetap bisa berlayar.
Nah, oleh karena itu di situlah kemudian.
Ada upaya untuk mengambil tadi tiket secara paksa.
Tanpa kemudian melalui sebuah mekanisme internal yang demokratis.
Begitu pertanyaannya, mengapa harus dirubah?
Bukankah kemudian Golkar Airlangga Hartarto itu terkesan dekat dengan istana, dengan presiden?
Apalagi tahun lalu kita lihat KIB sekoci baru katanya.
Karena bagaimanapun juga kita juga tahu bahwa Pak Erlangga adalah salah satu orang terdekat dari lingkaran Pak Jokowi.
Tetapi kalau misal kemudian seperti ini.
Artinya ada titik pisah.
Di mana titik pisahnya itu bisa saat ini kemudian bisa jadi.
Itu berkaitan dengan manuver manuver internal dari Pak Erlangga sendiri.
Yang barangkali tidak dikehendaki oleh lingkaran kekuasaan di sekitar presiden.
Anda melihat atau analisa Anda melihat ke mana arahnya?
yang berbeda dengan istana dan presiden
Misalnya ada sebuah narasi misalnya.
Kalau misal kemudian Pak Prabowo tidak mendapatkan.
Maaf, Pak Erlangga tidak mendapatkan posisi cawapres misalnya.
Maka akan ada membentuk koalisi alternatif.
Di poros keempat baru.
Dan itu sudah dikomunikasikan secara serius.
Ada konfirmasi dan juga pertemuan misalnya.
Antara tim kecil.
Dari Golkar dengan.
PKB.
Nah, kemudian ada juga manuver manuver lain.
Yang konon juga salah satunya kemarin.
Di GBK ketika Nasdem melakukan sebuah unjuk kekuatan.
Apel siaga perubahan.
Ada representasi dari Golkar di
Perwakilan beberapa orang.
Memang beberapa orang.
Tetapi secara simbolik.
Itu adalah sebuah ekspresi politik.
Di mana setengah kaki dari Golkar ada di sana.
Oke, menarik. Dan ini.
Ini menjadi sebuah evaluasi cukup serius.
Bagi internal lingkaran di kekuasaan.
Kalau Anda mengatakan masih setengah kaki.
Masih setengah hati.
Berarti kan setengahnya lagi masih ada di paling tidak pilihannya Pak Jokowi.
Kenapa kemudian harus dipertegas?
Artinya bahwa tangan kekuasaan menghendaki total submission.
Tunduk secara total.
Mereka tidak ingin dipermainkan.
Tetapi dipermainkan dalam konteks ini adalah.
Sesuatu yang kemudian mengkooptasi.
Dan juga mengambil alih.
Sekaligus juga kemudian merendahkan kedaulatan partai itu sendiri.
Karena bagaimanapun juga, Mas.
Tentu di internal partai memiliki sebuah mekanisme internal.
Itu ada dinamika kepentingan dan lain sebagainya.
Tetapi ketika kemudian mekanisme itu di bypass.
Inilah yang kemudian menjadi sebuah kemunduran demokrasi.
Kalau misal ini terjadi.
Persis yang disampaikan oleh Stephen Levinsky.
Dan juga Daniel Zidlap dalam bukunya How Democracies Die.
Per hari ini tidak ada.
Tetapi ada satu situasi yang lain.
Di mana demokrasi dibiarkan mati pelan-pelan.
Salah satunya dengan pendekatan pendekatan yang sangat tidak demokratis.
Yang kemudian membunuh cara pandang karakter kritis.
Sekaligus juga membunuh kekuatan oposisi dan lain sebagainya.
Yang berbeda dengan establishment begitu.
Sehingga kemudian seolah tangan kekuasaan itu.
Yang barangkali tidak terlihat.
Yang kemudian melakukan baku atur.
Yang kemudian siapa apa pun kata penguasa.
Itulah yang harus dijalankan.
Dan ini sama sekali tidak demokratis.
Sebelum kita jauh kemudian.
Ketika akan misalkan berpindah pun.
Tangan berpindah nahkoda.
Akan ke arah mana Golkar yang baru ini.
Saya ingin melihat konteks hari ini.
Bertemu dengan Presiden Erlangga hampir 3,5 jam.
Melebihi kemudian menteri-menteri lain dalam ratas.
Dan setelah keluar ditanyakan.
Bagaimana Golkar hari ini?
Pak Erlangga mengatakan Golkar aman terkendali.
Artinya ini sebuah simbol kah?
Bahwa sudah ada perbincangan.
Sudah ada bergen.
Kondisi yang baru.
Baik dari soal hukum.
Maupun soal cawe cawe di Golkar tadi?
Statement Pak Erlangga tentu.
Itu adalah sebuah statement terbuka di hadapan publik.
Ada panggung depan.
Tetapi ingat, ada panggung belakang.
Maka kemudian 3,5 jam itu.
Besar kemungkinan mendiskusikan hal teknis.
Hal detail tentang dinamika hukum.
Dinamika politik yang kemudian harus diluruskan.
Berarti aman terkendali hanya menenangkan menurut Anda?
Saya pikir itu adalah sebuah ekspresi.
Ya biasa-biasa harus statement seperti itu.
Tetapi bagaimanapun juga.
Bahwa dinamika di internal Golkar.
Yang cukup serius.
Karena bagaimanapun juga ini berpotensi.
Mendelegitimasi kepemimpinan Pak Erlangga.
Seharusnya, Mas Bram.
Melakukan perlawanan terhadap upaya.
Untuk mengambil alih dan merendahkan.
Sendiri bukan entitas tunggal. Tapi hembusan pertama kan malah dari Dewan Pakar begitu loh, dari internal. Itulah.
Itu merepresentasikan bahwa.
Dan itu kemudian tidak bisa menjadi satu kekuatan yang utuh.
Tergantung pada dinamika kepentingan.
Agenda kepentingan masing-masing.
Yang masing-masing seolah-olah.
Saling menunggu titik kelemahan.
Kalau ada satu kekuatan.
Yang siap untuk diterkam.
Maka sudah ada banyak antrian di sana.
Nah, di sinilah kemudian sebuah karakteristik kepartaian yang memang unik.
Tetapi di saat yang sama.
Dalam situasi seperti ini.
Ini partai seolah kemudian menjadi boneka.
Dia kemudian siap dicokok.
Oleh siapa pun yang berkuasa.
Yang kemudian tidak memiliki kedaulatan.
Dalam konteks menentukan sikap politik.
Baik, menarik kalau kita menggunakan logika itu.
Kemudian ada juga beberapa analisa yang mengungkapkan.
Ketika 2019 seorang Airlangga pun.
Menjadi ketum melalui Munaslup saat itu.
Dianggap menjadi perpanjangan tangan istana.
Mengapa kemudian itu hari ini berubah?
Ada pergeseran dinamika kepentingan.
Tetapi yang kemudian patut kita catat.
Bahwa ada sebuah proses.
Di mana kekuasaan bukan didesentralisasikan.
Kepada aktor aktor politik.
Untuk kemudian bersikap kritis.
Secara rasional untuk menentukan sikapnya.
Tetapi ada upaya sentralisasi kekuasaan.
Karakter dan juga praktik sentralisasi.

Yang kalau misal tidak diantisipasi, Mas.
Tentu ini akan menjadi sebuah kabar.
Dan sinyal negatif.
Bagi demokrasi ke depan.
Kalau begitu menarik.
Ketika tadi di setengah awal kita membahas arahnya sudah ke mana.
Anda sudah menyebutkan salah satu calon begitu.
Bukankah hari ini Pak Jokowi juga masih abu-abu?
Pun partainya ke Ganjar.
Tapi endorse ke Prabowo juga masih kencang.
Akan ke mana nanti kemudian?
Arah kapal Golkar yang baru ini?
Sudah semakin clear.
Dukungannya kepada Pak Prabowo Subianto.
Gimmick yang ditampilkan di hadapan publik.
Termasuk yang kemarin disampaikan di.
Di Kabupaten Malang.
Saya pikir itu.
Per hari ini, Mas.
Tidak ada isu pertahanan yang sangat urgent.
Tidak ada satu isu pertahanan.
Itu terkait dengan konteks Papua.
Kita tahu ada situasi cukup serius di Papua.
Terkait dengan operasi.
Antara tim gabungan TNI yang berhadapan.
Kalau misal memang mau fokus.
Ke isu pertahanan.
Papua harusnya direspon. Pak Prabowo tidak merespon itu.
Forum di Pindad kemarin itu adalah.
Sebuah gimmick yang sengaja ditampilkan.
Sebagai sebuah panggung untuk menunjukkan.
Kebersamaan antara Prabowo dan Pak Erick Thohir.
Nah, oleh karena itu.
Ini adalah sebuah panggung politik.
Ini bukan soal kerja BUMN.
Ini adalah panggung politik.
Sebagai sebuah simbol bagaimana.
Kemudian Pak Jokowi memberikan dukungan.
Kepada Prabowo dan Erick Thohir.
Posisinya hanya sebagai supporter di belakang kah?
Kalau ketika kita melihat bahwa Prabowo dan Erick akan menjadi nomor satu dan dua begitu.
Kalau melihat skema itu.
Dalam konteks ini bukan supporter yang sifatnya pasif.
Pasti konteks supporter adalah supporter yang aktif.
Ada sel-sel kekuatan.
Seperti apa yang terjadi di Golkar per hari ini.
Kalau kita lihat.
Dari perspektif yang di balik layar.
Maka ini adalah sebuah operasi kekuasaan.
Supaya komposisi Prabowo dan Erick Thohir.
Bisa berlayar di sana.
Ketika memang ke satu calon yaitu Prabowo.
Saya tidak mengatakan itu pasangan.
Karena kemudian pertanyaan saya adalah.
Ketika Golkar masuk.
Akankah Golkar dibiarkan untuk bertarung merebut cawapresnya?
Atau kemudian semua sudah disetting sesuai tempatnya begitu?
Saya menduga tidak.
Kepemimpinan Golkar ini.
Melalui berbagai cara ini.
Adalah upaya untuk mengambil tadi.
Untuk diserahkan kepada Pak Prabowo.
Sehingga Pak Prabowo tidak merasa ada barrier.
Tidak merasa ada resistensi.
Untuk memilih siapa cawapres.
Yang akan dipilihnya.
Kalau mungkin masih dipegang oleh Pak Erlangga.
Pak Prabowo masih berhadapan dengan resistensi.
Karena Pak Erlangga mengajukan proposal politik.
Nasibnya digantung per hari ini.
Maka kemudian cek kosong diberikan kepada Pak Prabowo.
Sehingga Pak Prabowo akan menentukan.
Siapa pun yang dipilih.
Maka kemudian itu yang kemudian akan direstui.
Yang akan dipilih adalah Pak Erick Thohir.
Yang didukung oleh PAN.
Maka kalau PAN masuk.
Kemungkinan ada resistensi dari PKB.
Tetapi dengan begitu.
Maka kemudian PKB bisa ditarik.
Dalam konteks ini bisa dipertahankan.
Dipaksa untuk bertahan dan Golkar juga akan masuk di sana.
Tapi saya ingin juga terakhir ini menarik ke kondisi hari ini.
Titik itu bisa terjadi?
Hari ini kasus hukum masih berjalan.
Munaslup terus dihembus secara kencang.
Tapi di sisi lain Erlangga mengatakan.
Tidak akan ada munaslup.
munas akan di dua ribu dua puluh empat
Titik kulminasi bergantung pada proses negosiasi politik.
Antara Erlangga sendiri.
Dengan sel-sel kekuasaan.
Yang sedang mengoperasikan ini.
Semuanya. Tapi hasil akhir akan tetap berganti?
Bisa saja proses hukum tidak akan berlanjut.
Pak Erlangga sendiri mencoba kemudian bernegosiasi.
Sehingga kemudian ini sifatnya hanya political warning.
Kalau Pak Erlangga dianggap.
Maka kemudian proses hukum bisa berjalan.
Nah, inilah situasi yang kemudian.
Bagi kita agak miris.
Bagaimana kemudian instrumen kekuasaan hukum.
Dimanfaatkan sebagai alat baku.
Atau dalam konteks politik.
Berarti maksud Anda tidak perlu ganti ketum.
Selama arahannya sama dengan keinginan penguasa.
Tidak akan masalah nanti?
Oke, berarti artinya tidak akan ada gejolak.
Kalau hari ini kita lihat ada Dewan Pakar.
Ada kemudian elemen elemen lain dalam Golkar.
Mendesak Munaslup dan pergantian misalkan.
Ya, terkait dengan konteks ini.
Selama target operasi.
Bisa dicokok hidungnya.
Mengikuti apa pun arahan instruksi.
Dari yang memiliki hajat.
Untuk melakukan operasi politik itu.
Most likely struktur akan bertahan.
Tetapi kalau misal kemudian.
Kemudian terjadi pengkonsolidasian.
Kekuatan untuk melawan fight back begitu.
Proses hukum akan berjalan.
Dan kemudian endingnya adalah penggergajian.
Bukan hanya kepemimpinan politik di level.
Partai Golkar, tetap juga proses hukum.
Yang kita tahu.
Tentu konteks hukumnya layak dibuktikan.
Kita sangat pro pada konteks.
Tetapi bagaimana instrumen penegakan hukum itu.
Dipilah, dipilah, yang kemudian dijadikan.
Sebagai alat baku atur.
That's democratic regression.
Kalau begitu saya ingin melihat bagaimana dari kepentingan.
Elektoral Golkar begitu?
Kalau kemudian saya mencuplik apa yang disebutkan.
Pak Ridwan Hisham mengatakan bahwa.
Golkar itu sejak reformasi.
Posisinya adalah cawapres dan menjadi wapres.
Begitu. Itu yang menolong Golkar.
Pada paling tidak tiga besar.
Nah, artinya ketika hari ini tidak capres, tidak cawapres.
Bukankah itu akan membuat posisinya akan
Terdegradasi begitu, Mas?
Terakhir singkat saja.
Iya, itu di atas kertas.
Tapi ingat, Golkar juga salah satu partai tertua.
Memiliki infrastruktur yang cukup kuat.
Dan kemudian kalau misal Golkar dikabarkan.
Atau diinformasikan akan turun.
Ya, itu sebagai sebuah konsekuensi.
Dari ketidakmampuan misalnya.
Sel-sel politiknya untuk meyakinkan.
Itu adalah konsekuensi politik.
Tetapi bagaimanapun juga.
Itu adalah sebuah narasi yang dibangun.
Untuk mendelegitimasi kepemimpinan Pak Erlangga.
Hal itu juga pernah dipakai dalam konteks Muldoko.
Waktu itu dinarasikan.
Maka perlu di take over.
Di Golkar sekarang agak mirip.
Saya nggak tahu.
Jangan-jangan operatornya juga agak mirip juga.
Nanti akan sama apa tidak.
Fight back-nya kalau Anda katakan. Fight back-nya.
Problemnya di Demokrat adalah entitas tunggal.
Sementara di Golkar entitasnya cukup beragam.
Kalau banyak politisi mengatakan.
Sahamnya terlalu banyak begitu.
Pemilik sahamnya cukup banyak.
Baik, kita akan tunggu seperti apa Mas Umam.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik. Telah.